Jadi kamu ngajak saya ke sini.
Kan bahasnya bisa di mobil. Lihat daun jatuh juga bisa dari mobil kan. Nggak harus di sini panas-panas.
Kamu mau romantis. Kamu tuh selalu gagalin romantis aku, kenapa sih, Mas? Kamu kan gak pernah romantis.
Mereka sayang banget sama kamu, Elsa.
Mereka mau yang terbaik buat kamu.
Mereka memberikan kenyamanan buat kamu.
Mereka renovasi kamar kamu supaya nanti pas kamu pulang kamu bisa memulai hidup baru lagi.
Mereka cuma ngarepin kita berdua doang kok.
Mama sama papa cuma punya aku sama kamu.
Papa udah gak ada, sekarang kamu punya siapa?
Kamu pasti cuma punya Mbak dan Mbak cuma punya kamu.
Cuma mau memperbaiki apa yang salah kok dalam keluarga kecil kita ini.
Karena Mbak tahu kamu orang yang baik, Elsa.
Mbak bener-bener sedih, Elsa.
Sangat sedih, Elsa.
Sekarang kita berdua duduk begitu dekat.
Jarak di antara kita tuh sangat dekat, Elsa.
Tapi kenapa hati kita terasa begitu jauh?
Kamu seperti tidak pernah tersentuh oleh Mbak.
Praja 5 ingin mengirimkan.
Apa ada masalah sama Elsa?
Aku juga nggak tahu, Ma.
Cuma diminta keterangan aja kok. Aku buka ya.
Kita ke sana sama-sama.
Biar cepat selesai semuanya.
Apa pun yang mereka tanya.
Kamu jawab dengan jujur.
Karena kejujuran kamu.
Yang akan membantu Elsa.
Berikanlah rahmatmu kepada istriku ya Allah.
Dia tidak lagi mencoba melindungi anak kami.
Dengan kebohongan ya Allah.
Tujuan lu datang ke sini.
Kalau lo datang ke sini.
Karena peduli.
Karena hubungan kakak adik.
Gue gak percaya.
Lu kan yang paling seneng.
Apa masih belum cukup?
Citra baik lo di depan semua orang.
Apa masih mau ditambah lagi?
Kalau lo itu sebagai.
Yang tidak pendendam.
Lo udah ngancurin hidup gue.
Gue itu udah yakin.
Kalau lo itu yang.
Yang akan ngancurin hidup gue, Mbak.
Dan kalau sampai Nino bener-bener mau nyeraiin gue.
Lo juga akan ngerasain.
Penderitaannya.
Yang lebih buruk dari gue.
Bener-bener mau.
aku tidak punya
Gue. Lo ingat.
Lo juga akan ngerasain penderitaan yang lebih buruk dari gue.
Sekarang lo pergi.
Gue udah benci sama lo.
Gue gak mau ngeliat lo lagi.
Jangan pernah datang ke sini lagi.
Pergi!
gue bilang pergi
Apa lo gak
Iya, sebentar.
Kamu tenang dulu. Gue benci.
Tolong tahan emosi Anda.
Seperti ini terus.
Anda tidak akan diperbolehkan.
Gue benci sama lo, Mbak.
Lo selalu dapat apa yang gue mau.
Di depan gue.
Lega banget rasanya.
Setelah saya jujur semuanya sama Om Nicholas.
Oh iya. Halo, assalamualaikum, Ma.
Ma, aku mau ngasih tahu.
Kalau aku udah beresin semua urusannya sama Om Nicholas.
Sesuai permintaan mama.
Mama udah minta aku buat jujur.
Sekarang aku lega banget, Ma.
Kalau kerjaan aku nggak banyak.
Kamu gak apa-apa kan?
Iya, aku gak apa-apa kok.
Emangnya kenapa, Pa?
Kamu sama sekali.
Gak punya perasaan apa-apa sama Randy.
Gak ada kok, Pa.
Tadi kan udah aku jelasin semuanya juga.
Kalau kamu sakit hati.
Justru aku sekarang lega.
Karena udah gak perlu pura-pura lagi di depan papa.
Kalau papa itu.
Terlalu memaksakan kehendak papa.
Papa yakin sekali.
Kamu akan menemukan jodoh yang terbaik.
Papa juga gak usah mellow.
Aku kan sama Randy dari kuliah udah temenan.
Ya, jadi aku nggak akan sedih kok.
Yaudah kalau gitu aku ke kamar ya.
Boleh, Pak, silakan.
Kamu dengarkan saya ya.
Andin itu adalah wanita yang sangat baik.
Sangat baik sekali.
Setelah semua perbuatan kotor kamu.
Dia masih bisa memaafkan kamu.
Dan ingin semuanya kembali seperti normal lagi.
Tapi apa kamu lupa, Al?
Istri kamu yang duluan berbuat jahat sama saya.
Apa kamu lupa?
Dia yang udah ngerebut Nino dari saya.
Kalau Mbak Andin gak nikah sama Nino saat itu.
dia sudah merupakan orang yang lebih baik

Mungkin pembunuhan Roy itu nggak perlu kali ya.
Jadi gak akan kehilangan adik kamu.
Paham kan?
Mendengarkan ucapan saya.
Rekam di otak kamu.
Simpan di otak kamu.
Andin itu wanita yang sangat baik.
Tapi saya berbeda.
Tidak.
Saya berbeda, Elsa.
saya berbeda arso

Kesabaran saya sudah habis.
Saya bisa membuat kamu lebih menderita daripada sekarang.
Yang mengganggu istri saya.
Mengganggu keluarga saya.
Saya pasti akan membuat dia menderita.
Harusnya kamu yang paham, bukan saya.
Saya mau balik ke sel.
Kenapa Elsa belum balas surat gue juga ya?
Apa Elsa sampai sekarang masih belum percaya?
Dengan tulusnya cinta gue ke dia.
Dengan pengorbanan gue selama ini ke dia.
Jangan teriak-teriak di sini.
Jangan bikin keributan.
Pak, saya nggak pengen bikin keributan, Pak.
Saya minta tolong ambilin kertas dan pulpen lagi, Pak.
Saya mau nulis surat lagi.
Dan tolong kasih ke Elsa suratnya, Pak.
Habis ini, kalau Bu Elsa tidak membalas juga,
Saya minta Pak Riki berhenti memaksa.
Karena saya banyak kerjaan. Iya. Semoga kali ini Elsa balas.
aku tahu ekspresi kamu lagi senang lagi marah lagi sakit perut
Ya, saya lagi mikirin sesuatu soal Elsa.
Istri kamu kan yang berbuat jahat sama saya duluan.
Dia yang udah ngerebut Nino dari saya.
Apa kamu juga lupa?
Karena perbuatannya itu kamu.
Harus kehilangan adik kamu.
Astagfirullahaladzim, Elsa bener-bener ya.
Dia bener-bener keterlaluan sekali, Mas.
Dari tadi dipanggilin kok.
Di sini ya, di aplikasi kencan online.
Ngapain dipanggil dari tadi kok gak denger?
Hey, lihat ibu.
Why you look so sad?
Kenapa muka kamu sedih begitu? Ada apa?
Apa Ki? Bilang sama ibu, kenapa sih?
Kenapa? Kok galau?
Mau cari jodoh di aplikasi ini, aplikasi online.
Siapa tahu Kiki bisa dapetin jodoh yang baik gitu, Bu.
Lagi. Apa kamu capek-capek lihat aplikasi? Eh, listen, denger ya, denger ibu ya.
Jodoh itu datangnya nggak terduga. Kadang kita nggak pernah tahu mau datang dari mana.
Usaha memang wajib kita lakukan. Tapi kalau memang sudah jadi jodoh kamu, pasti akan ada jalan dan pasti akan ketemu.
Ya mungkin aja jodoh kamu masih on the way.
Kan gitu dong. Saya senang lihat kamu ketawa lagi.
habisnya nyanyi terus ya
Jadi udah happy?
Iya, Bu. Udah.
Gak usah dipikirin ya.
Kalau kamu udah happy sekarang, ibu minta bikinin teh.
Ya, antar ke dalam.
Ya, saya tunggu ya.
Ibu bisa aja nyuruhnya dielus-elus dulu, habis itu suruh bikin teh.
Boleh minta tolong berhenti, Mas?
Udah ikut aja kenapa sih Mas, yuk?
Mau ngapain sih?
Duduk aja dulu di sini.
Sih daun yang jatuh.
Daun jati itu juga gak sembarangan, Mas.
Tuhan itu punya waktu yang terbaik untuk masing-masing ciptaannya.
Termasuk juga helaian daun.
Berarti itu memang udah waktu yang terbaik dari Tuhan.
Waktu di mana daun itu akan jatuh.
Ya termasuk aku dan kamu, Mas.
Kamu yang terbaik buat aku.
Ya walaupun gak mudah, Mas.
Kita jalaninnya nggak mudah.
Yang terbaik dari Tuhan itu pasti kan juga enggak.
Gak mudah untuk didapatkan kan.
Jadi kamu ngajak saya ke sini.
Cuman mau membahas itu.
Kan bahasnya bisa di mobil.
Lihat daun jatuh juga bisa dari mobil kan.
Nggak harus di sini panas-panas.
Kamu tuh selalu gagalin romantis aku, kenapa sih, Mas?
Kamu kan gak pernah romantis.
Kamu juga adalah istri terbaik yang Tuhan kirimkan untuk saya.
Hidup saya sekarang penuh dengan warna.
Penuh dengan kebahagiaan.
Terima kasih ya.
dan kebahagiaan yang menyebabkan saya menangis
terima kasih ya

Kamu juga, Mas.
Kamu sudah jadi teman hidup terbaik buat aku.
Yaudah, saya beli semua, Bu, ya.
Beneran semua, Mas?
Semuanya. Sama keranjangnya kalau bisa.
Ya, ini, ambil aja kembaliannya.
Loh, kok ini kebanyakan, Mas?
Alhamdulillah. Makasih ya, Mas.
Semoga tambah rezeki, sehat-sehat terus.
Ya, permisi, Mas. Ya.
Salam buat keluarga di rumah ya.
Ya udah baik, udah perhatian.
Kasian aja kalau dibeli cuma satu kan.
Kalau kayak gini kan bisa bantu juga.
Sebelum kita berangkat.
Aku harap kamu juga bisa.
Pengertian dengan kondisi Elsa saat ini.
Dia memang keras kepala dan.
Batu banget orangnya.
Di kondisi saat ini.
Ini ada titik yang paling rapuh buat Elsa.
Supaya Elsa sadar dengan perbuatannya.
Ya.
Bisa menjadi manusia yang lebih baik lagi.
Jangan seperti sekarang ya.